Sebuah truk kontainer menabrak 4 warung dan gerobak pedagang di Jalan Raya Teluk Pinang,
Kecamatan Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi. Muatan peti kemas nyaris terlepas dan
Melintang di jalan. Sebelumnya kontainer bermuatan bahan garmen ini tengah parkir di jalan menanjak.
Usai ditinggal pengemudinya, badan truk mendadak mundur hingga menghantam bangunan di belakangnya.
Dari keterangan supir, diduga truk kelebihan badan muatan hingga rem tak berfungsi baik. Akibat
Kejadian ini arus lalu lintas di jalur utama Ciawi Sukabumi macet total di kedua
Arah selama lebih dari 2 jam. Kecelakaan ini ditangani unit Laka Polres Bogor. Sebuah
Truk kontainer mundur dan menabrak balita dan sejumlah pedagang di Jalan Kampung Logon,
Jatimulya, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Rabu siang. Orang tua korban
Histeris dan panik melihat anaknya terlindas ban belakang truk. Seorang warga berupaya mendorong.
Truk dari arah belakang namun tidak berhasil. Sejumlah warga lain mencari supir truk kontainer.
Yang tidak ada di tempat. Setelah supir muncul dan memindahkan truk, korban dilarikan ke rumah.
Sakit terdekat. Namun nyawa korban tidak tertolong akibat luka serius pada kaki dan perut. Menurut
Keterangan saksi, truk kontainer akan mengangkut barang hasil produksi dari salah satu pabrik.
Karena pabrik penuh, maka truk diparkir di tepi jalan sementara supir truk pergi makan.
Kejadian ini dalam penanganan Polsek Tambun dan Polres Metro Bekasi. Tim Liputan CNN Indonesia.